Dalam kegiatan sehari-hari, komunikasi merupakan hal yang penting.
Namun ada sebagian orang yang menyebut dirinya teman tuli berkomunikasi lewat bahasa isyarat.
Perbedaan komunikasi membuat kelas bahasa isyarat pun beberapa kali digelar untuk masyarakat umum.
Selasa malam, melalui daring, kelas terbuka belajar bahasa isyarat digelar. Siap. Silakan ya.
Kelas bahasa isyarat kali ini cukup berbeda karena mengangkat tema Hari Pahlawan.
Saya belajar bahasa isyarat untuk pertama kalinya bersama salah seorang peserta kelas.
Saya dan Priska mencoba mempraktikkan apa yang diajarkan guru bahasa isyarat.
Mulai dari kata yang mudah hingga yang cukup sulit.
Ternyata belajar bahasa isyarat itu cukup susah ya.
Karena belajar bahasa isyarat itu terdiri dari kombinasi antara gerak tangan dan ekspresi saya.
Saya memakai masker, jadi ekspresinya nggak kelihatan.
Film, jadi namanya YouTube.
Berbeda dengan saya, Priska cukup lancar menggunakan bahasa isyarat.
Meskipun ia mengaku.
Belajar sejak Mei tahun ini.
Priska mulai tertarik belajar bahasa isyarat karena ingin berkomunikasi dengan teman tuli secara lancar.
Kita coba berbahasa isyarat, ngobrol sama mereka, dan mereka tuh seneng banget gitu.
Karena kita sebenarnya kan orang dengar, tapi kok kita bisa berbahasa isyarat gitu.
Jadi mereka merasa tuh kita setara gitu.
Belum kenal siapa, nama saya adalah Asin.
Menurut penasihat juru isyarat sekaligus guru bahasa isyarat pada kelas kali ini, Simku.
Usul Harapan ada banyak perbedaan mengajar secara daring.
Ia mengkhawatirkan hasil yang dipelajari masyarakat umum yang mengikuti kelasnya kurang maksimal.
Kita sama lantai 3 loh ya.
Aduh, tapi kok nggak pernah beda ya.
Karena kalau kita bisa bertemu langsung, kita bisa melihat dengan jelas keseluruhannya.
Tapi kalau dengan internet betul-betul sangat terbatas.
Kita banyak hambatan.
Aduh, dan semua orang tuh beda-beda sekali.
Tapi kalau seandainya internet lancar,
Jauh-jauh seperti Bandung, Jogja, Surabaya, Kalimantan.
Oke lah, mereka memang cukup terbantu dengan internet.
Tapi masalahnya tidak semua teman-teman itu terakses dengan internet.
Dan tidak semua internet juga aksesnya juga lumayan bagus.
Di Hari Pahlawan tahun ini, Kim Suo berharap teman tuli tidak lagi malu dan kecil hati menggunakan bahasa isyarat.
Teman tuli harus mampu menunjukkan dan mengajarkan bahasa isyarat.
Termasuk untuk masyarakat umum agar semuanya setara.
India Yuwono, Nugra Endrianto, Jakarta.